Pantang pulang sebelum api padam.
Ini adalah moto petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan di Indonesia.
Yang bukan hanya sekedar jargon semata.
Bila ada panggilan darurat, siapa pun, kapan pun, dan di mana pun.
Petugas damkar akan bergegas.
Mendatangi lokasi dan melakukan proses pemadaman api.
Sepanjang tahun 2022, jumlah bencana kebakaran di DKI Jakarta.
Mencapai angka 1.691 kasus.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Sebelum kita akan mulai mempelajari berbagai hal.
Untuk mencegah hal-hal yang biasanya terjadi laporan.
Seperti ada satwa.
Ataupun ada benda-benda yang harus diambil dari gorong-gorong.
ternyata ada panggilan enam puluh lima
Ada kebakaran yang terjadi.
Kita harus segera bergegas menuju lokasi.
Saksikan selengkapnya dalam segmen Sehari Menjadi hari ini.
Adalah kode yang dipakai dalam menginformasikan terjadinya kebakaran.
Bagi para petugas pemadam kebakaran.
Namun kendaraan yang diturunkan kali ini adalah unit yang tergolong kecil.
dengan kapasitas dua ribu lima ratus liter air saja
sebab dari informasi yang kami berikan
Air saja. Sebab dari informasi
Kami terima, lokasi kebakaran berada di permukiman padat penduduk.
Yang membuat kendaraan besar tidak bisa melintas.
Sebab secara nasional waktu tanggap yang harus dipenuhi dalam standar pelayanan minimal atau SPM adalah 15 menit sejak aduan diterima.
Di beberapa titik kendaraan kami terhambat kabel listrik yang terjuntai dan dapat tersangkut di kendaraan kami.
Kalau pada ngebuka jalur gini enak.
Kalau nggak susah.
Tadi saya bantu untuk naik.
Karena di beberapa titik itu dia punya kabel-kabel pada berjuntai, malah bisa bahaya bikin potensi kebakaran lain.
Kami tidak sendiri.
Ada 13 unit mobil pemadam kebakaran dan 52 personil Gulkamart lain.
Yang dikerahkan dari beberapa stasiun pemadam kebakaran Sudin Jakarta Barat.
dua rumah semipresiden yang diperlukan untuk membuat kendaraan yang terbaik
Permanen yang biasa digunakan warga setempat menampung barang-barang daur ulang terbakar hebat.
Ketika para petugas berupaya menjinakkan kobaran api.
Saya dan beberapa petugas yang juga dibantu oleh warga setempat.
Berupaya memindahkan barang-barang lain yang berpotensi menjadi titik api baru.
Beruntung terdapat sumber air di dekat lokasi kebakaran yang dapat digunakan untuk memadamkan api.
Setelah 2 jam berjibaku dengan si jago merah, akhirnya api berhasil dijinakan.
Ini saya yang ngebantu teknis lain aja.
Terima kasih, Ibu.
Gue bantu teknis lain aja nggak? Abangnya langsung di titik api.
Tadi gimana kondisi dalam, Bang?
Alhamdulillah udah dapat dilokalisir.
Jadi udah tidak ada kerambatan lagi.
Tinggal pendinginan ya. Sorry ya tadi.
Tapi tidak semua upaya pemadaman berjalan mulus.
tidak ada yang berjalan mulus
tidak ada yang berjalan mulus
Ini senior saya Bang di wilayah Tambora.
Mohon maaf ya, beliau gugur di tugas.
Dalam tugas itu gugur dia.
Tertimpa bangunan runtuh.
Nah, itu resiko.
Bahkan tadi ada anggota kita yang terjeblos.
Dan kejeblos itu karena ada yang tidak terlihat.
Ada genangannya tidak terlihat. Di
Tiba-tiba dia jeblos ke dalam air yang suhunya sangat panas sekali sih.
Petugas damkar tidak hanya memiliki tugas pokok memadamkan api saat terjadi musibah kebakaran.
Namun juga membantu masyarakat dalam menjaga ketertiban umum dan perlindungan dari gangguan ketentraman.
Salah satunya adalah evakuasi satwa liar yang masuk ke permukiman.
Dan ada tips untuk Anda yang ingin mengamankan satwa liar seperti ular yang masuk ke permukiman tempat Anda tinggal.
Ini saya akan memberikan ilustrasi untuk safety-nya, karena
ular itu tipikal yang menyembur ya bang ya kalau keberatan
Dikhawatirkan Mas habis cakar-cakaran sama istri.
Jadi kalau untuk ada ular misalkan di rumah Anda nih,
Terus Anda melihat itu, oh kayaknya berbisa.
Ya sebenarnya berbisa ataupun enggak, lebih baik safety.
Pakai aja yang ada, sarung tangan motor kayak sarung tangan taman Anda.
Dan usahakan tertutup.
Menggunakan.
Walau telah menggunakan alat pelindung diri.
Jaga jarak aman dari ular jenis kobra ya.
Gunakan berbagai jenis perabot rumah tangga yang ada di rumah.
Bisa menggunakan sapu, kain pel, pengki.
Hingga botol galon berukuran besar.
Masnya agak maju.
Jadi siap-siap juga kalau misalkan dia.
Berbalik palanya ke kita.
Arahkan kepalanya memang agak sulit.
Nah, terus jepit.
Kita geser yang lebih aman.
Untuk selalu siap menghadapi serangan ular secara tiba-tiba.
Sikap kuda-kuda adalah yang paling disarankan.
Sebab dengan sikap ini,
Anda memiliki keseimbangan yang baik dan kelincahan untuk merespons dengan cepat.
Bila ular bergerak dan menyergap.
APD-nya ini agak sedikit mirip.
Dalam artian untuk fungsinya ya.
Menghindari semburan dari bisa ular.
Takutnya ada jerawat ya.
Oh iya ya, apalagi kalau masuk ke
Mulut atau ke mata tuh langsung bisa reaksi.
Saya pernah merasakan pahit rasanya.
Kena sampai kena mata.
Waktu itu saya kejadian di tahun saya masih sekolah.
Itu rasanya seperti kaca ditumbuk ya.
Kemudian disambit ke bola mata.
Abang pernah kena zaman waktu sekolah dulu?
Selain ular berukuran kecil.
Damkar juga sering kali melakukan rescue ular berukuran besar.
Seperti piton dan sanca.
Walau tidak berbisa,
Lilitan ular berukuran besar tergolong dalam kategori mematikan.
Langkah pertama menjinakkan ular piton maupun sanca adalah
Menutupi pandangan ular untuk meredam sifat agresifnya.
Bisa gunakan handuk, karung, atau pakaian.
Nah, itu. Nanti kalau kita melihat ular ini.
Jangan seorang diri.
Kalau seorang diri, setelah kita pegang ekornya,
Kita sambil minta pertolongan.
Pak, Pak, tolongin dulu, Pak. Pak.
Jangan pernah mencoba menangkap dan
Toha, pegang bagian ekor, Bang. Saya contoh.
Biasa yang di rumah gampang ketemu sih handuk sih, Bang.
Handuk kan lebar-lebar.
Kalau karunggu ini kayak nggak semua orang punya ya.
Handuk lah ya.
Anduk lah misalkan.
Kita tutup sensornya seperti ini.
Cukup diraba, dia tidak akan.
Kami sebagai petugas.
Quick responnya itu 15 menit sudah sampai TKP.
Paling lamanya ya.
Paling lama, bahkan kalau yang deket tidak sampai seperti itu.
Kenapa harus dipegang bagian ekor?
Sebab kalau tidak dipegang bagian ekor,
Maka dia akan otomatis mencari bagian leher si mangsa itu.
Bagian ekor harus jadi yang pertama diamankan.
Sebab bila tidak, naluri ular akan berupaya melilit bagian tubuh calon korbannya.
Oh. Makanya dianjurkan jangan sampai.
Mengevakuasi seorang diri, ya.
Oh, kenceng, nggak apa, Bang.
Ini kencang sekali.
Tidak, memang tidak berbisa karena dia mematikannya bukan dengan bisa.
Tenang, ini dilakukan oleh profesional, diawasi lebih tepatnya.
Meskipun tidak berbisa, bukan berarti tidak berbahaya ya.
Coba kita perhatikan.
Caranya kita sudah datang pertolongan ya.
Dia akan cari leher nih. Nah.
Biarin, biarin. Saya pengen lihat.
Oke. Dia akan cari leher.
Terus kalau belum dapat dia akan As.
Oke? Nah, ini kalau nggak ditolong mungkin bisa lewat ya. Oke.
Ya. Oke. Kita amankan ekornya, kemudian luruskan seperti ini. Nah.
Berarti orang kedua fungsinya meluruskan ya?
Kalau sudah seperti ini.
itu setidaknya dua sampai tiga orang untuk menangani ekornya
Untuk mengevakuasi satu ular berukuran besar.
Setelah bagian kepala dan ekor ular bisa dikendalikan.
Masukkan ular ke dalam tempat tertutup.
Bila Anda ragu dan tidak memiliki pengetahuan dasar untuk mengevakuasi hewan liar,
Salah satunya ular, segera hubungi petugas damkar.
Jangan sampai nyawa jadi taruhannya.
Dia jaga malam, kemudian ada ular melintas di depannya dia, ditangkap.
Tidak tahu ilmunya.
Tidak tahu bagaimana akan terjadi ketika ditangkap kepalanya.
Maka si security itu meninggal dunia.
Selain mengevakuasi hewan liar di permukiman warga.
Petugas damkar juga tidak jarang menerima laporan mengenai objek yang tersangkut di anggota tubuh. Kurang dari 24 jam sudah mulai
Cincin salah satunya.
Alat yang digunakan untuk melepaskan obyek tersangkut pada jaring.
Biasanya menggunakan gerinda berukuran kecil yang diaplikasikan secara perlahan.
Dan selama proses pengerjaan,
Warga yang melapor harus tenang dan tidak melakukan gerakan mendadak.
Untuk menghindari potensi terluka terkena tajamnya gerinda.
Tajam nih, ada bagian tajam. Di bagian bawah sini nih. Ah, lumayan dikit. Saya tahan ulang.
Setelah mempelajari berbagai hal mengenai pertolongan pada masyarakat.
saya diajak petugas damkar mempelajari hal dasar yang harus dimiliki oleh petugas damkar
Mempelajari hal dasar yang harus dimiliki oleh petugas.

Kemampuan mengendalikan api awal.
Hal pertama yang harus dilakukan ketika melihat adanya kobaran api adalah
Segera cari kain berukuran besar yang bisa menutupi titik munculnya api.
Celupkan ke dalam air dan segera tutup titik api.
Usahakan badan selalu membelakangi arah angin untuk menghindari jilatan api.
Nah, jalannya juga nggak boleh langkah ke depan ya, harus menyerong.
Karena orang panik, dia jalan ke depan, tersandung malah ke titik.
Wah, malah bisa potensi kebakaran.
Dan kitanya jadi luka gini.
Cari titik aman.
Kita coba pakai.
Sekarang waktunya saya mencoba.
Jalanlah perlahan dan tutup titik munculnya api dengan kain yang sebelumnya telah dibasahi.
Tangan saya nggak panas, walaupun ini apinya kayaknya menjilat-jilat.
Tapi karena dia kebagian serong ke depan, saya nggak kena sama sekali.
Untuk menghindari resiko meluasnya titik api,
Jangan mencoba menyiram air ke bagian kompor yang sedang terbakar.
Terutama ketika Anda sedang menggunakan minyak saat memasak.
Tindakan ini dapat menyebabkan api semakin membesar.
Dan kebakaran merambat ke seluruh dapur Anda.
Tupoksi damkar ada tiga.
Pertama adalah pencegahan kebakaran.
Kedua, penanggulangan kebakaran.
Jadi penyelamatan itu sekarang sudah menjadi booming.
Ya, di Jakarta.
Masyarakat tidak perlu membayar.
Pelayanan pemadam kebakaran gratis.
Walau tugas utama damkar adalah penanggulangan kebakaran.
Namun berdasarkan data yang dikelola.

namun berdasarkan data yang dikelola damkar dkjm
pada tahun dua ribu dua puluh dua jumlah berbagai upaya penyelamatan di ibu kota

Dua kali lipat lebih banyak dari jumlah pemain.

Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.